RUU perampasan aset itu memang inisiatif dari pemerintah.
Dan terus kita dorong agar itu bisa segera diselesaikan oleh DPR.
Dan ini prosesnya sudah berjalan.
Kita harapkan dengan undang-undang perampasan aset itu.
Ya, akan memudahkan proses-proses utamanya dalam tindak pidana korupsi.
Untuk menyelesaikan setelah terbukti karena payung hukumnya jelas.